Menjelang tampil di final sepak bola SEA Games 2019, Timnas sepak bola Indonesia menggelar latihan di Stadion Rizal Memorial, Manila.
Latihan skema taktik permainan dan juga skenario adu penalti telah disiapkan oleh pelatih Indra Sjafri untuk menghadapi Vietnam di partai puncak.
Dipimpin langsung oleh pelatih kepala Indra Syafri, skuad Garuda Muda menjalani latihan pada Senin pagi.
Evaluasi terhadap beberapa kesalahan yang dilakukan saat melawan Myanmar di babak semifinal juga sudah dilakukan.
Seluruh pemain juga dalam kondisi bugar dan siap untuk diturunkan menyesuaikan dengan game plan yang akan dijalankan pelatih Indra Syafri.
Masyarakat di tanah air. Kami mempunyai mental juara dan kami akan bermain pressure dan keras untuk menghadapi besok. Sebelum kembali bertemu di partai final, Indonesia sudah pernah bertemu dengan Vietnam di babak penyisian grup.
Saat itu Indonesia yang sempat unggul 1-0 terlebih dahulu kalah menyakitkan dengan skor 1-2.
Di mana gol kemenangan Vietnam dicetak di menit akhir pertandingan.
Erlangga Wisnuaji, Fordanto Bimantoro, Manila, Filipina.